Kapolri Jenderal Tito Karnavian melarang mobilisasi massa ke tempat pemungutan suara.
Pada hari pencoblosan Pilkada DKI Jakarta putaran kedua 19 April mendatang.
Sejumlah Kapolda diperintahkan untuk mencegah pergerakan massa.
Meski suasana politik memanas,
Masyarakat diimbau tetap menjaga suasana aman dan damai saat pemungutan suara.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengeluarkan maklumat kepada seluruh Kapolda.
Untuk melarang massa datang ke Jakarta.
Menurut Kapolri, maklumat tersebut dikeluarkan agar tidak ada pihak yang mengganggu kebebasan dalam memilih.
Pernyataan tersebut dikeluarkan usai bertemu Menko Polhukam dan sejumlah menteri terkait.
Menurut Kapolri, pengerahan massa dari kedua pihak pasangan calon.
Bisa mempengaruhi pemilih dan berpotensi menimbulkan keresahan.
Kapolri bahkan memerintahkan untuk melakukan tindakan tegas.
Jika massa tetap datang ke tempat pemungutan suara.
Kapolda saya sudah perintahkan membuat maklimat.
Untuk melarang massa dari luar Jakarta masuk ke dalam Jakarta.
Kalau untuk jalan-jalan iya.
Tapi kalau dalam rangka apa pun namanya datang ke TPS.
Apalagi dalam jumlah besar.
Itu membawa dampak intimidatif secara politis, secara psikologis.
Itu udah kegiatan politik.
Dan kita akan melakukan tindakan tegas dengan diskresi yang ada.
Ketua Majelis Ulama Indonesia MUI, Ma'ruf Amin.
Mendukung maklumat larangan mobilisasi massa tersebut.
Ma'ruf Amin mengimbau kedua pasangan calon agar tetap menjaga situasi Jakarta.
Ma'ruf berharap tak ada intimidasi selama pelaksanaan pilkada.
Dan warga bisa memilih sesuai hati nurani.
Saya kira bagus itu, tidak boleh ada mobilisasi massa.
Semua itu berjalan saja dengan tenang.
Dan suasana supaya tetap kondusif diawasi oleh.
Yang memiliki kompetensi.
Kalau masyarakat ikut mengawasi, saya kira nggak ada masalah.
Yang tidak boleh mungkin mobilisasi massa besar-besaran.
Dari pihak mana pun, ya, dari pihak mana pun.
Berarti Tamasya Al-Maidah itu lumrah aja Pak ya untuk menjaga.
Asal tidak mengganggu situasi ya.
Sementara itu, untuk mengantisipasi hal tersebut,
Polri mengerahkan 35.000 personil dan dibantu aparat TNI.
TPS minimal akan dijaga oleh satu polisi dan satu aparat TNI.
Eko Ardi, CNN Indonesia.